Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Fahri Hamzah mengkritisi cara perombakan pengurus fraksi Partai Keadilan Sejahtera di DPR yang menurutnya tidak transparan dan akuntabel.
Sebelumnya PKS merotasi sejumlah pengurus fraksi termasuk menggeser Ketua Komisi Pertahanan DPR Mahfud Sidik ke Komisi 4.
Saya kalau komentar nanti itu nanti jadi banyak masalah.
Tapi saya kepada semua lembaga publik, apalagi kalau orang-orangnya itu dipilih oleh rakyat begitu ya.
Kalau bisa sistem pergantiannya itu harus accountable.
Kalau Pak Anies itu kan relatif menerima anggota fraksi di tengah dan Pak Anies itu nggak suka ngerubah orang.
Pak Anies nggak pernah ngerubah orang, gitu. Terima aja apa yang ada gitu.
Jadi apa yang beda dengan rezim yang sekarang?
Tanya aja mereka kan. Hah?